Kamu kenapa sih, Mang Diman?
Nggak lihat, Juragan.
Ya gimana mau lihat?
Orang kamu jalan aja ngeliatnya ke belakang.
Ngeliatin pembantu baru ya?
Tadinya begitu, juragan.
Sampai senengnya sampai tinggalin pekerjaan gitu.
Tadi begitu juragan.
Tapi nggak jadi, Juragan.
Kamu nih udah ketangkep basah aja masih gak ngaku.
Gak boleh begitu gitu tuh bahaya.
Udah keterima cincinnya, sayang.
Aku suka banget deh.
Pokoknya keren banget deh.
Papi tahu aja selera aku.
Baguslah kalau kamu suka, itu artinya pilihan papi nggak salah.
Kamu harus terus pakai cincin itu.
Pasti, Pi, aku gak bakal lepasin, aku janji.
Ya kalau papi sih mungkin sekitar.
3 hari lagi lah.
Ntar papi kasih kabar lah kapan papi pulang ya sayang ya.
Sebenarnya tuh gini, Pi.
Mamanya Adriana sama adiknya.
Mereka tuh rese banget, Pi.
Gak tau diri banget deh.
Masa di rumah orang kayak gitu gayanya?
Terus tau gak, Pi?
Apalagi adiknya Adriana yang namanya Dio itu.
Rese banget, masa kamar aku diberantakin.
Terus kalau papi lihat tuh di lantai bawah.
Itu berantakan banget semuanya gara-gara.
Adiknya, Pi.
Terus maksud aku Adriana tuh gak ngelarang lagi adanya.
Berantakin kamar aku.
Barang-barang aku sampai berceceran.
Kamu harus sabar ya.
Ya, kamu harus lebih bisa ngerti dia.
Karena maklum lah yang namanya anak kecil kan pasti kayak gitu sayang.
Tapi kalau mau kamunya lebih preventif ya.
Jadi nanti sih nggak ada orang lain yang bisa masuk.
Termasuk Dio, termasuk siapa pun ya.
Lebih baik kamu kunci pintu kamar kamu.
Tapi yang penting papi cepet pulang ya.
Papi mau meeting dulu.
Untung tuh anak tidur.
Ian balasnya lama banget sih.
Camer gua ada-ada aja. Jutek-jutek. Tapi martabak tadi gua diembat juga. Tapi
Hati calon mertua.
Hai Bebe Pianian. Gimana? Kamu udah lihat video yang aku kirim?
Wah, halo Bebe Mel Mel. Udah dong sayang.
Sayang, aku seneng banget deh ngeliat mama kamu makan martabak dari aku.
Kamu tapi harus sabar ya hadapin mama ya.
Sabar mah itu pasti demi cintaku padamu.
Hehehe, dari martabak turun ke hati.
Oh, banyak. Nanti aku kirimin kamu catatannya. Semuanya isi apa pun yang mama suka.
Oke, sayang. Jadi biar mama bisa tahu kalau kamu perhatian sama dia, baby.
Iya dong Bebek Melmel. Pokoknya aku gak akan nyerah sampai mama kamu ngerestuin hubungan kita.
Kamu cuit banget.
Oh ya Bebep, sekarang kan udah malam. Waktunya kamu istirahat, terus kamu tidur, ya.
Kamu juga ya, Bebe.
Serius nih, lo udah bener-bener jadian sama si Boy?
Ya iyalah, kapan sih gue ngada-ngada?
Asik, berarti PJ dong.
Ya ampun, guys. Kenapa gue ngajak kalian ke sini? Karena gue mau traktir kalian karena gue udah jadian sama Boy.
Wah, berarti kita boleh dong pesen.
Mbak, Mbak mau pesen dong.
Lo pesen apa?
Saya spaghetti satu.
Saya spaghetti juga deh.
Lu kelaparan.
Biasa aja sih, ya ampun.
Aduh, kita ikut seneng loh kalau lo tuh udah pacaran sama Boy.
Gue tanyain dong status gue sama dia gimana.
Gue tanya, pacaran lagi dong?
Ngapain kamu di sini?
Gangguin orang kerja aja.
Emang kamu gak punya kerjaan?
Be, ya bener baik.
Nyebelin banget, nyebelin banget.
Kenapa emangnya gak suka?
Suka-suka gue dong, cantik kayak judes.
Bener bae. Ih.
Kamu kenapa sih, Mang Diman?
Nggak lihat, Juragan.
Ya gimana mau lihat? Orang kamu jalannya aja ngeliatnya ke belakang.
Ngeliatin pembantu baru ya?
Tadinya sebegitu juragan.
Cuman sampai senengnya sampai tinggalin pekerjaan gitu.
Tadi begitu juragan.
Enggak jadi juragan, enggak.
Kamu nih udah ketangkep basah aja masih gak ngaku.
Gak boleh begitu gitu tuh bahaya.
Coba kalau ditinggalin di rumah berduaan.
Moal atuh juragan. Ah.
Gak bakalan, juragan.
Atuh, saya juga gak bakal macem-macem, juragan.
Saya juga tahu diri, juragan.
Yang bener baik, juragan.
Sri itu enak dilihat doang, Juragan.